Berdoa kita minta sama Allah untuk kesembuhan Nino ya.
Mama mana? Mama nggak datang, Pak. Kok mama nggak jengukin aku?
Mama baik-baik aja kan, Pa?
Mama baik-baik aja kan, Pa?
Mama baik-baik aja kok.
Aku sebenarnya ingin memberitahu kamu sesuatu.
Aku cuma lagi nunggu momen yang pas. Mungkin ketika Rena sudah mulai mengerti semuanya.
Karena aku tahu kamu juga harus, kamu berhak tahu, Mas.
Kalau Rena itu anak kamu.
Kejatuhan lampu.
Eh, jadinya Pak Nino yang kejatuhan lampu.
Terus sekarang kondisinya Pak Nino gimana ya?
Parah gak ya, Ki?
Ya harusnya sih parah ya, Mbak.
Lha wong Pak Nino sampai dilariin ke rumah sakit kok.
Astagfirullahaladzim, Mbak Mirna.
Jam piro itu Kiki ada acara bentar di kampus.
Tolong ya, itu makanannya udah siap semua kok. Kiki tinggal ya bentar ya, nggak apa-apa ya.
Makanan udah kok, tinggal iniin doang.
Dadah, Mbak Mir.
Padahal selama ini tuh gue sebel banget sama Pak Nino.
Eh, tapi ternyata Pak Nino malah nyelamatin Rena.
Sampai ngebahayain dirinya sendiri.
Gue gak bisa tidur semalam.
Perasaan gue gak enak banget.
Semoga gak terjadi apa-apa sama Nino.
Ada kunjungan buat Ibu.
Papa kangen banget sama kamu.
Aja kan? Kamu sehat-sehat kan?
nih ini tuh
Aku pengen tahu kondisi dia gimana sekarang.
Dia baik baik aja.
Justru papa ke sini.
Selain kangen sama kamu.
Papa mau ngasih tahu sesuatu.
Nino baik-baik aja kan, Pak? Ya, tenang.
Pada saat menghadiri pernikahan Angga dan Michelle.
Nino kejatuhan rik lampu.
ya allah nino
Udah, kamu tenang, kamu tenang.
Nino bakal sembuh gak?
Papa nggak tahu.
Karena papa juga belum ketemu sama Nino.
Papa belum ke rumah sakit.
Itu ada pendarahan di paru-parunya.
Nino kejatuhan rik lampu.
Pada saat menyelamatkan Rena. Ya Allah.
Udah, kamu tenang, kamu tenang.
Nino bakal sembuh gak?
Papa nggak tahu.
Karena papa juga belum ketemu sama Nino.
Papa belum ke rumah sakit.
Itu ada pendarahan di paru-parunya.
Bisa sembuh nggak kalau kayak gitu tuh bisa sembuh nggak, Pa?
Udah tenang aja, kita doakan buat Nino ya.
Kenapa sih bukan Al aja?
Kenapa harus Nino, Pak? Kenapa?
Tenang, tenang ya, Nak.
Kita berdoa, kita minta sama Allah untuk kesembuhan Nino, ya.
Mama gak datang, Pa.
Kok mama gak jengukin aku?
Mama baik-baik aja kan, Pak? Mama baik-baik aja kan, Pak?
Mama baik-baik aja kok.
Papa bohong kalau mama baik-baik aja.
Mama pasti datang ke sini mau nemuin aku.
Mama pasti mau nemuin aku.
Sekarang mama pasti jengukin aku.
Udah deh, Pa, jawab.
Mama ditahan, sayang.
Dan besok mama akan sidang.
Mama ditahan, Pa.
Karena mama memberikan keterangan palsu di kantor polisi.